Budaknya menjadi basir. Nanti kau akan tahu siapa Wak Bayau.
Apa benar Mak Lampir menjelma menjadi Sembara?
Perempuan tadi memperkenalkan dirinya sebagai Yamina, anak buahnya Wak Bayau.
Wajahnya cantik, tidak seperti orang jahat.
Mungkin apa yang dia katakan itu benar.
Mak Lampir memang licik.
Kedatanganmu mengecohkanku. Ada apa?
Kamu sudah ditipu oleh Malampir.
Dua orang pemuda tadi bukan Sembara dan Basir yang sesungguhnya.
Tapi mereka, Sembara palsu dan Basir palsu.
Mereka itu sebenarnya Malampir dan Mardian.
Yang menjelma menjadi Sembara dan Basir.
Siluman terkutuk.
pak lampir dan mardian
Tangkap Mak Lampir.
Farida, Basir, Sembara.
Sedang apa kalian di sini?
Oh, siapa dia?
Masa kamu lupa dengan Lindu Aji?
Dia kan sahabatmu.
Jaga ketololanmu itu.
Jangan sampai Farida dan temannya itu tahu.
Lebih baik kamu diam.
Waktu itu aku bertemu dengan Sembara.
Katanya kamu itu diculik orang jahat, betul?
Aku tidak diculik.
Justru Wak Bayo yang menyelamatkanku.
Dan sama sekali tidak jahat.
Bukan itu yang diceritain Sembara.
Kalau kamu itu dibawa sama Mak Lampir.
Aku tidak dibawa Mak Lampir.

aku tidak dibawa mak lampir
aku tidak dibawa mak lampir
Untuk bertemu Basir dan Sembara. Ah.
Kamu sahabat terbaikku.
Tentu saja, Bara.
Itu sudah tidak diragukan lagi.
Kamu itu sahabatku.
Aku sedang dikejar-kejar.
Mak Lampir dan juga anak buahnya.
Dia ingin merebut Farida dariku.
Tolong kamu jaga di sini.
Kamu hadang dia.
Dia pasti datang.
Lalu bunuhlah dia.
Bara, kenapa kita tidak hadapi bersama saja?
Oh, jangan, Aji.
Aku sangat khawatir dengan keselamatan Farida.
Tolong kamu hadang dia.
Supaya kami bisa pergi jauh dari sini.
Biar aku yang menghadang Mak Lampir di sini.
Terima kasih, Aji.
Kamu memang sahabat sejati.
Ada tiga orang lewat di sini.
Dua orang laki-laki dan satu perempuan.
Apa urusanmu bertanya tiga orang tadi?
Yang dua orang laki-laki itu orang jahat.
Gadis itu diculik oleh mereka dan dalam bahaya.
Bukan mereka yang jahat.
Tapi kamu Mak Lampir manusia setan.
Kamu yang sudah mengelabuiku.
Kamu siapa sebenarnya?
Kau tahu aku?
Kamu itu Mak Lampir.
Yang merebut Farida dari Sembara.
Sembara dan Basir itu temanmu?
Aku bukan mak lampir.
Murid Wak Bayau.
Kamu yang tertipu.
Kau keras kepala, Lindu Aji.
Kau telah ditipu Mak Lampir.
Dia menjelma menjadi Sembara.
Untuk merebut Farida dari tanganku.
Dan dia rubah budaknya menjadi Basir.
Nanti kau akan tahu siapa Wak Bayau.
Mak Lampir menjelma menjadi Sembara.
Perempuan tadi memperkenalkan dirinya sebagai Yamina, anak buahnya Wak Bayau.
Tidak seperti orang jahat.
Mungkin apa yang dia katakan itu benar.
Mak Lampir memang licik.
Hamba mohon ya Allah.
Berikanlah hamba jalan yang lurus.
Agar hamba bisa menemukan cambuk wasiat.
Jagalah dia di mana pun dia berada.
Peringatkan padamu ya. Kalau kau berani.
Macam-macam. Aku tidak.
Segan-segan menghabisimu supaya kau.
Tidak lagi merepotkan aku. Ampun, Ma.
Sepertinya aku mendengar.
Jangan-jangan Mak Lampir ada di sini.
Mungkin kamu salah dengar.
Untuk apa kamu mengintip gadis itu?
Isa gundulmu.
Awas kalau rencanaku gagal cuma gara-gara kamu.
Aku tidak segan-segan.
Iya, Mak. Ampun, ampun.
Wahai seluruh penghuni.
Siluman buaya di sungai ini.
Datanglah kalian semua.
Untuk kalian semua.
Di dalam bahaya, aku harus menolongnya.
Awas kalau kamu berani menolongnya.
Aku akan membinasakanmu.
Biarkan dia binasa.
Kenapa siluman busuk itu selalu datang untuk menghalangi rencanaku?
Aku harus menghadapinya.
Kalau mau bertarung di depan Farida, Farida tambah curiga.
Uruslah gadis itu.
Aku akan mengejar siluman busuk.
Siluman Tengik.
Kamu selalu saja mengetahui rencanaku.
Aku mendapatkan tugas dari Sembara.
Untuk selalu menjaga Farida.
Meskipun nyawaku jadi taruhannya.
Aku akan mengirimmu ke neraka.
Binasalah kamu, Panglima Hutan Larangan.
Ternyata penghuni hutan larangan.
Hanyalah sekumpulan siluman pengecut.
Ampun Gusti Ratu, hamba mengaku salah. Hamba sudah
Tipu Mak Lampir yang menyamar menjadi
Ke tangan wanita iblis itu. Ampun, Gusti Ratu.
Aku akan ikut mencari dia.
Apa yang terjadi denganmu?
Dia dalam bahaya.
Apa yang terjadi dengan Farida?
Sedang merencanakan untuk membunuh Farida.
Dia gunakan segala cara.
Untuk bisa melenyapkannya.
Tolong lindungilah Farida ya Allah.
Tanpa Cemeti Marasuli.
Aku tidak bisa mengalahkan Mak Lampir.
Aku harus cepatnya mendapatkan cemeti itu.
Supaya aku bisa menghukum Mak Lampir.
Dengan tanganku sendiri.
Semoga berhasil, Sembara.
Tadi ada buaya hampir menerkamku, Sir.
Kamu tenang ya.